Aksi demonstrasi yang dilakukan hari ini adalah diprakarsai oleh Paguyuban Pengemudi Angkutan Darat.
Bukan oleh Bluebird, bukan oleh Serikat Pekerja Bluebird.
Nah, kami mendengar rencana tersebut sudah beberapa hari lalu.
Oleh sebab itu pada hari Minggu dari PT Bluebird Tbk mengeluarkan pernyataan resmi.
Bahwa untuk menghimbau seluruh pengemudi Bluebird Group untuk tidak ikut di dalam demo yang pada saat itu direncanakan pada hari ini.
Ibu Noni, mengapa hanya sebuah himbauan? Mengapa tidak melarang?
Mengingat armada-armada itu sangat besar resikonya. Armada mobil-mobil taksi Anda itu beresiko besar sekali bila diikutkan dalam aksi.
Kami menulis di suratnya tidak diperkenankan.
Tetapi kami tidak bisa mengantisipasi dan.
Menyatakan kepada para pengemudi untuk tidak keluar pool pada hari ini.
Karena kami tetap ingin memberikan layanan kepada customer.
Sehingga para pengemudi kami tetap harus keluar untuk beroperasi pada hari ini.
Namun di dalam surat kami sudah disampaikan bahwa tidak diperkenankan untuk ikut demo.